Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melepas keberangkatan peserta mudik gratis Pemprov Jateng di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Terdapat 3 kali jadwal keberangkatan KA Mudik Gratis Pemprov Jateng dengan tujuan Jakarta Kutoarjo, Jakarta Purwosari, dan Jakarta Semarang.
Dengan total pemudik yang diberangkatkan mencapai ribuan orang.
4 hari jelang Hari Raya Idul Fitri 2023, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melepas ribuan pemudik asal Jawa Tengah yang mengikuti program mudik gratis Pemprov Jateng.
Mereka diberangkatkan menggunakan tiga relasi kereta api tujuan Jawa Tengah dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Kereta api Kutoarjo yang berangkat pukul 4.55 WIB menjadi kereta api pertama yang dilepas Ganjar.
Untuk mengangkut 640 warga Jawa Tengah yang merantau di Jabodetabek dalam program mudik gratis Pemprov Jateng.
Sebelumnya, Ganjar sempat berbincang langsung dengan para peserta mudik gratis tersebut.
Pelepasan mudik gratis menggunakan transportasi kereta api ini diharapkan dapat mengurai kemacetan di jalan.
Selain itu juga bisa membantu warga untuk menghemat pengeluaran untuk mudik Lebaran.
Kita senang melihat masyarakat bisa mudik gratis, mereka bisa bertemu keluarga lagi.
Dan relatif kalau dengan kereta api memang lebih nyaman sebenarnya.
Dan ini juga bagian dari mendistribusikan angkutan-angkutan yang lebih banyak untuk menghindari mereka yang ada di jalan raya.
Mudik gratis ini disambut baik mereka yang hendak berlebaran ke kampung halaman.
Selain nyaman, mudik gratis juga membantu mereka untuk berhemat.
Terima kasih atas bantuannya ke rakyat kecil.
Ya, perasaannya senang, sangat membantu sekali.
Semoga ada di tahun-tahun berikutnya.
Ya lumayan sih.
Kan biasanya kalau biasa kalau ekonomi kan 200 sampai 300, ya dikalikan aja berapa.
Ya lumayan lah buat balik ke sininya.
Kereta api Joko Tingkir relasi Pasar Senen Purwosari dengan jadwal keberangkatan pukul 12.55 WIB.
Menjadi kereta api kedua yang dilepas langsung oleh Ganjar dalam program mudik.
Selain berbincang langsung dengan para peserta mudik gratis,
Ganjar juga membagikan mainan gratis bagi anak-anak yang ikut serta bersama orang tuanya.
Setidaknya ada 3 kloter peserta mudik gratis Pemprov Jateng.
Yang akan dilepas pada Selasa siang dengan total mencapai 1.888 orang.
KA Menoreh relasi stasiun Pasar Senen Semarang Tawang.
Yang akan diberangkatkan pukul 19.25 WIB.
Menjadi rangkaian kereta terakhir yang digunakan untuk mengangkut peserta mudik gratis.
pemprov jateng tahun ini
Tahun ini.